Saudara, kita ke informasi yang pertama di berita utama hari ini.
Bangunan semi permanen di pemukiman padat penduduk.
Kemayoran Gempol, Jakarta Pusat ludes terbakar.
Seorang warga dilarikan ke rumah sakit karena kelelahan saat berupaya memadamkan api.
Kobaran api yang muncul pada salah satu rumah langsung membuat panik warga.
Api yang terus berkobar Rabu siang cepat menjalar ke empat bangunan di sampingnya.
Warga yang panik berusaha memadamkan api dengan peralatan seadanya.
Serta menyelamatkan barang berharga.
Seorang warga bahkan harus mendapat bantuan medis karena kelelahan saat berupaya memadamkan api.
Satu jam kemudian, api akhirnya dapat dipadamkan.
Namun kebakaran membuat 5 rumah warga ludes terbakar.